Yang perlu didengar oleh mahkamah adalah.
Saudara Muhadjir Effendy, Menteri Koordinator Bidang Pembangunan Manusia dan Kebudayaan.
Kemudian yang kedua Bapak Airlangga Hartarto, Menteri Koordinator Bidang Perekonomian.
Tiga, Ibu Sri Mulyani Indrawati, Menteri Keuangan.
Empat, Ibu Tri Risma Harini, Menteri Sosial.
Dan 5 dari Dewan Kehormatan Penyelenggara Pemilu.
Jadi lima yang dikategorikan penting didengar oleh mahkamah.
Ini bukan berarti mahkamah mengakomodir permohonan pemohon 1 maupun 2.
Melalui siaran digital, pay TV, dan media streaming lainnya.